Saudara, diduga akibat ugal-ugalan di jalan raya.
Dua truk dan sebuah mobil sedan terlibat kecelakaan beruntun di Jember, Jawa Timur.
Akibat kecelakaan ini, dua orang tewas di lokasi kejadian.
Insiden kecelakaan maut yang melibatkan dua truk dan sebuah mobil sedan ini terjadi di Jalan Nasional. Pom bensin Tawang Alun. Monggo, monggo. Diinformasikan jam
Tepatnya di Jalan Raya Brawijaya, Kecamatan Sukorambi, Jember.
Kecelakaan bermula dari mobil sedan melaju dari arah timur dengan kecepatan tinggi.
Dan berupaya menyalip kendaraan di depannya.
Namun saat di lokasi kejadian, mobil sedan tak dapat menyalip mobil sehingga bertabrakan dengan truk dari arah berlawanan.
Dua orang penumpang mobil sedan tewas di lokasi kejadian, sedangkan sopir mobil sedan kondisinya kritis.
Terjadi tumburan di TKP. Selang beberapa waktu kemudian ada kendaraan truk kol diesel juga yang ada di belakangnya.
Sehingga terjadi benturan kedua.
Untuk korban, dua orang meninggal dunia dari penumpang Honda Jazz dan yang lainnya luka ringan.